Berusaha untuk menghindar.
Mana saya sudah kehabisan duit lagi.
Ngapain si Dara datang malam-malam ke kantor Laras?
Apa jangan-jangan dia janjian sama Laras buat ngaduin aku sama Nena?
Gak bakalan aku biarkan dia buka mulut.
Dicopet orang dan belum beli handphone baru.
Perasaanku jadi benar-benar gak enak.
Lebih baik aku suruh Bondan cari Aida.
Mudah-mudahan Aida udah mampus sekarang.
Biarin aja dia mati.
Biar dia nggak bisa ganggu lagi hubungan aku sama Riza.
Kok Mama belum tidur?
Gimana Mama mau tidur, Indira?
Jam segini aja kamu baru pulang.
Mama nelpon kamu gak diangkat-angkat.
Sampai-sampai Mama telepon ke papa kamu.
Kamu gak pernah-pernahnya kayak begini.
Aku sibuk di kantor, Ma.
Udah, aku capek.
Mama.
Lepasin, Ma.
Ini tuh urusan aku. Kalau
Mama kayak gini terus, aku males tinggal sama Mama.
Ya Allah, apa yang terjadi sama Indira?
Kenapa tingkahnya jadi aneh begini?
Hampir-hampir ngedapetin dokumen itu, tapi tiba-tiba Pak Riza masuk ke dalam kantor.
Udah, nggak usah banyak alasan.
Pokoknya malam ini kamu balik ke kantor itu dan ambil dokumennya.
Malam-malam kayak gini ibu maksa aku ngambil dokumen itu dari kantornya Bu Laras.
Kayaknya semua ini nggak benar.
Dan bertentangan sama hati nurani aku.
Itu orang kenapa?
Aida, Aida, Aida, kamu kenapa? Aida, Aida, Aida bangun. Aida, Aida, kamu kenapa? Aida.
Kita harus selamatin Aida.
Ya ampun, sampai jam segini Aksan belum pulang-pulang juga.
Dia berhasil nggak ya mengambil dokumen itu?
Aksan, Aksan, kamu di mana sekarang?
Kamu berhasil mengambil dokumen itu dari kantornya Laras.
Belum, Bu, aku belum ke sana.
Apa? Jadi kamu belum mengambil dokumen itu?
Bu, kita bicarain lagi nanti ya, Bu ya.
Aku lagi nemenin Aida di rumah sakit, kepalanya bocor, Bu.
Apa? Jadi lagi-lagi kamu mikirin perempuan itu?
Aduh Aksan, kamu gak mikirin ibu apa?
Jangan-jangan kepala kamu udah bocor ya, San?
Dengar ya, Aksan, pokoknya sekarang juga kamu pergi dari tempat itu dan pergi ambil dokumen itu. Ngerti nggak kamu?
Bu, udah kita bahas nanti lagi ya, Bu ya.
Aku harus temenin Aida dulu. Aku nggak tega kalau ninggalin dia sendirian.
Oh, oke. Oke kalau kamu nggak mau nurut sama ibu.
Gak apa-apa, kamu gak usah ngambil dokumen itu. Ibu juga gak butuh bantuan kamu.
Keterlaluan si Aksan. Benar-benar anak gak ada gunanya. Aida terus yang dipikirin.
Aku nggak perlu ngadepin dia lagi. Waktuku nggak banyak.
Iya, aku harus mengambil dokumen itu sendiri.
Mudah-mudahan ini Aida.
Maaf Pak Firman, saya merasa nggak tenang kalau belum tahu kabar tentang Aida, Pak.
Ya, saya juga cemas, dok. Sangat cemas. Tapi saya sudah suruh Bondan untuk mencari Aida.
Bagaimana? Ketemu? Hah? Ketemu nggak?
Loh, ada dokter Panji.
Nggak ada di mana-mana, Pak. Saya udah nyari ke mana-mana, tapi tetap aja nggak ada.
Terus kata orang-orang kampung juga dia nggak ada yang lihat Aida.
Ke mana itu anak?
Iya Pak, kepalanya bocor.
Mungkin kecelakaan atau dicelakai orang.
Tapi sekarang lagi diobatin, Pak.
Tapi Aida masih pingsan.
Saya akan segera ke sana.
Baik, rumah sakit mana?
Bagaimana, Pak? Apa yang terjadi sama Aida, Pak?
Aida di rumah sakit.
Saya tidak tahu ini kecelakaan atau dicelakakan orang.
Kamu yang menyebabkan Aida seperti ini, kan?
Apa yang kamu lakukan sama anakku?
Justru dia yang membawa gadis ini ke rumah sakit.
Karena kalau sampai telat sedikit saja,
Pasti gadis ini akan kehabisan darah.
Maaf Pak Firman.
Sebaiknya kita jangan bertengkar di sini, Pak.
Sekarang kita fokus kesembuhan Aida.
Jangan-jangan dia masih ngelembur.
Kerja. Ngapain sih kerja kayak gituan?
Padahal dibayarnya juga nggak seberapa.
Jangan-jangan dia memang berusaha untuk menghindar.
Mana saya sudah kehabisan duit lagi.
Ngapain si Dara datang malam-malam ke kantor Laras?
Apa jangan-jangan dia janjian sama Laras buat ngaduin aku sama Nena?
Nggak bakalan aku biarkan dia buka mulut.